Semangat, Macan. Semangat.
Semangat bekerja keras, semangat bekerja dengan cerdas.
Itu lihat tuh.
Loh, Om Kobar?
Loh, Om Kobar?
Om Kobar ngapain di sini?
Saya mau anterin kamu ke sekolah.
Saya senang banget kamu pakai jaket yang saya beliin kemarin.
Harusnya Raya yang berterima kasih sama om-om.
Karena Om udah beliin saya jaket ini.
Makasih ya, Om.
Gawat ya, Ting. Dik.
Si Neng yang saha ieu? Laki-laki pakai jaket.
Alamak, kobar ya, Ding.
Ding, kobar ding.
Neng Raya jadi makin apet sama si Kobar.
Ini si Abah tahu.
Wah, kamu mau ya saya anterin ke sekolah?
Raya, ini kesempatan langka.
Saya bisa anterin kamu sekolah.
Please, kamu jangan nolak ya.
Kalau sampai saya bisa anterin kamu sekolah.
Ini satu kebahagiaan banget buat saya.
Duh, gimana ya?
Kasian juga Om Kobar sampai mohon-mohon kayak gini.
Lagian siapa tahu lambat laun gue bisa ngasih masukan ke Om Kobar.
Supaya insyaf dan gak jahat lagi sama Abah.
Yaudah kalau gitu sebentar ya, Om.
Saya nyimpen motor dulu.
Balik lagi, Neng.
Terima kasih, Om.
Kumaha kasih Abah ya, Ding.
Cilaka ieu kumaha ieu kudu kumaha?
Bahaya si Neng ya.
Duh, susah banget ya. Maaf, Mbak, penuh. Ya. Yuk, yuk, maju yuk.
Susah banget ya angkot dari tadi penuh.
udah baret ya
gabung kita ya
biam gabungin gue

kalian semua dateng dulu
Mau kabur ke mana lo?
Oh, jadi ini orangnya.
Suster palsu yang udah bikin Raya kabur waktu itu.
Hah? Kita ceburin ke got aja kali ya?
Eh, pergi gak lo pada? Gue teriak nih.
Teriak, teriak, silakan.
Cemen banget lu semua.
Beraninya sama anak cewek.
Kalau kalian semua ngerasa cowok.
Lawan gue dong, jangan lawan cewek.
Jangan ikut campur lo.
Kamu udah bisa bawa motor lagi?
Emang gak masalah gitu.
Emang sih senyum kamu manis, cuman jawab dong pertanyaan aku dari tadi.
Aku tuh sekarang lagi seneng banget, Boy.
Selain aku bisa bawa motor lagi, itu karena sekarang.
Papi sama Adriana tuh udah gak bareng lagi.
Tapi aku nggak boleh terlalu seneng seneng banget.
Karena kalau misalnya aku kelihatan seneng banget kan sama aja aku kayak bahagia di atas penderitaan papi dong.
Loh, emang papi kamu kenapa?
Papi itu sekarang pisah sama Adriana.
Pisah rumah juga.
Jadi sekarang aku, Papi, sama Bi Surti itu tinggal di apartemen.
Ya, aku sih seneng banget.
Karena itu artinya papi kan jadi jauh dari Adriana.
Ya iya sih, papi kamu jauh sama Adriana.
Ya mudah-mudahan aja.
Papi kamu tuh bisa tahu.
Hukuman yang terbaik buat dia.
Dan mudah-mudahan aja papi tuh tahu.
Adriana tuh orang sebenarnya tuh kayak gimana.
Baik buat papi kamu atau enggak.
Semuanya itu akan jadi lebih gampang kalau aku bisa tahu siapa mantannya Adriana.
Karena kalau misalnya aku udah tahu siapa mantannya Adriana.
Aku bisa buktiin ke papi kalau Adriana tuh masih cinta banget sama mantannya.

Semangat bekerja dengan.
Oh iya, ini konsepnya, Ibu.
Ini mah gak cocok Lulu.
Aduh, kalau kayak gini nih.
Abis saya dicengin sama si ulet keket itu.
Ntar dia bilangnya begitu.
Aduh, gimana ini?
Waduh, nggak bagus ya Bu ya?
Bukannya kagak bagus sih.
Aduh, tenang, tenang, tenang.
Tenang macan, tenang macan, tenang.
Mikir, lu kayaknya kamu keluar ruangan saya dulu ya.
Konsep ini tuh harus selesai sebelum Pak Fuad datang.
Oke, cari inspirasi.